Dan masih terkait hal tersebut, Menteri Keuangan Sri Mulyani akan mengeluarkan peraturan khusus untuk menagih pajak.
Hari ini khusus untuk Google Indonesia.
Langkah yang diambil oleh Menteri Keuangan ini mengikuti jejak yang diterapkan otoritas pajak Inggris.
Kepada perusahaan digital multinasional tersebut.
Dilansir cnnindonesia.com, Kepala Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jakarta Khusus Muhammad Hanif.
Mengungkapkan aturan khusus ini akan dirilis usai proses negosiasi dengan Google membuahkan hasil.
Apabila mengacu pada kebijakan pajak Inggris kepada Google, pungutan yang akan dikenakan nantinya merupakan jenis pajak baru.
Atau bukan pajak penghasilan badan.
Hingga saat ini proses negosiasi Direktorat Jenderal Pajak dengan Google masih dilakukan.
Meski alot dan belum membuahkan hasil, diyakini Menteri Keuangan Sri Mulyani tidak perlu sampai turun tangan.
Untuk berdiskusi langsung dengan Google.